Kepolisian daerah Sumatera Selatan terus berupaya mengungkap identitas korban mutilasi.
Sampel potongan tubuh sudah dikirim ke Laboratorium Forensik Pusat Mabes Polri.
Untuk dicocokkan dengan sampel DNA sejumlah keluarga terduga korban.
Ya, termasuk dalam daftar terduga korban adalah seorang anggota DPRD Bandar Lampung.
Yang hilang sejak 11 April 2016 lalu.
Tim Kejahatan dan Kekerasan Polda Sumatera Selatan.
Membantu penyidikan kepolisian Resor Ogan Komering Ulu Timur.
Yang menyerahkan potongan tubuh korban ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Selatan.
Kepala Polda Sumatera Selatan juga menyatakan telah bekerja sama dengan Polda Lampung.
Karena korban mutilasi diduga Muhammad Pansor.
Anggota DPRD Bandar Lampung yang dilaporkan hilang sebulan lalu.
Jadi kepastiannya belum selama kita belum mengidentifikasi jasad.
Maupun identik dengan keluarganya.
Sedang kita proses untuk mengecek DNA.
Kita Mabes Polri ya, karena di sini ada keterbatasan ya laboratorium forensik kita.
Jadi dilakukan backup Mabes Polri.
Potongan tubuh yang diperkirakan sudah 4 hari itu ditemukan di Sungai Komering di Martapura, Oku Timur.
Hasil otopsi menunjukkan potongan tubuh merupakan hasil mutilasi.
Dengan ciri-ciri adanya gesekan pemotongan yang dilakukan dengan kasar.
Korban berjenis kelamin laki.
Laki-laki berusia 40 sampai 50 tahun.
Berambut hitam lurus dan berkumis tipis.
Tinggi korban 161 hingga 170 cm dan berkulit sawo matang.
Berdasarkan ciri-ciri tersebut, korban diduga anggota DPRD Bandar Lampung Muhammad Pansor.
Kader PDI Perjuangan yang dilaporkan hilang sejak 11 April lalu.
Saat ini Polda Sumatera Selatan menunggu hasil tes DNA.
Untuk mengungkap identitas korban dan pelaku mutilasi.